Dan dia sangat mencintai kamu apa adanya.
Tapi kamu tenang aja, Viv.
Aku akan bantu kamu untuk nemuin Bella.
Tapi ini rahasia.
Jangan sampai ada yang tahu.
Papa belum pulang kerja.
Yang ada di sosial media. Di
tidak akan removed
Ngapain kamu ada di sini? Setelah sekian lama.
Pergi sama perempuan.

Gue akan kembali.
Bella, kamu gak kenapa-napa kan?
Dia itu emang laki-laki bajingan.
Aku tahu suatu saat dia pasti bakal datang seperti hari ini.
Makanya uang aku nggak semuanya aku taruh di situ.
Sebagian aku taruh lagi di tempat lain.
Ini, aku masih simpan sebagian di sini.
Kamu pakai untuk beli makanan sama susunya Siva yang tadi udah pada tumpah.
Siti, aku nggak tahu harus ganti uang kamu gimana.
Udah Bella, gak apa-apa.
Nanti kalau misalkan kamu udah dapet kerjaan ya.
Kamu udah baik banget sama aku sama Syifa.
Kamu beli.
Aku mau beresin rumah dulu.
Nanti Siva biar aku aja yang mandiin.

Sama Tante Siti dulu ya.
Mama beli makanan sama susu buat Syifa di warung ya.
Aku pergi dulu ya, Siti.
Makasih ya, Bang.
Pak, saya minta makanan sama susu bayi ya.
Tunggu dulu saya ambilin ya.
Pak Junet gimana sih?
Kok barang pesanan saya belum diantarin juga?
Gak ada yang mau nganterin, Mas.
Soalnya justru sekarang ini saya cari orang yang bisa kerja di sini.
Biar saya bawa sendiri aja.
Tunggu ya, Mbak.
Saya ambilin dulu.
Ah, ini Mbak. Oh, iya.
Nah, tunggu dulu.
Pak, tadi saya dengar kayaknya Bapak butuh orang untuk nganterin barang ya?
Saya butuh banget.
Kalau gitu saya aja, Pak.
Emangnya Mbak ada motor?
Ya, susah, Mbak.
Kalau nganterin barang tuh nggak pakai motor susah, nggak bisa.
Harus ada motor, Mbak.
Ya udah kalau gitu.
Sabun.
Sisiran biar cantik.
Nanti kalau mama.
Tuh, Mama dateng tuh.
Tadi nggak aku mandiin.
Soalnya badannya kan masih anget.
oh siarang pak
ya siarang pak
Main.
Abis itu minum obat ya.
Kalau nganterin barang tuh nggak pakai motor susah, nggak bisa.
Harus ada motor, Mbak.
Itu hadiah dari papa dan juga mama.
Syifa, bentar ya. Mama mau pinjam kalungnya Syifa dulu.
Siti, kamu tahu nggak tempat untuk gadein barang?
Aku nggak pengen ngejualnya.
Tapi aku butuh sekali uang.
Kamu butuh uang untuk apa?
Jadi gini, aku ingin cari pekerjaan.
Dan di saat aku udah menemukan pekerjaan itu.
Syaratnya harus ada motor.
Karena pekerjaan itu adalah untuk mengantar barang.
Jadi hasil untuk gadein kalung ini.
Aku pakai untuk nyewa motor.
Aku tahu sih tempat nyewa motornya.
Bella, pekerjaan nganter barang.
Itu pekerjaan berat loh.
Kamu nanti aku cariin kerjaan lain ya.
Di salon lain aja ya.
Gak usah, gak apa-apa.
Kamu tuh udah banyak banget ngebantu aku.
Dengan kamu perbolehkan aku dan Syifa tinggal di sini.
Itu udah lebih dari cukup.
Jadi aku ingin cari pekerjaan aku sendiri.
Tapi kamu tuh lagi hamil loh.
Ya nggak apa-apa sih, Ti.
Jadi aku harus cari pekerjaan itu dari sekarang.
Supaya ke depannya aku bisa aman.
Karena kan perut aku juga semakin membesar nantinya.
Ya udahlah, kalau emang menurut kamu itu jauh lebih baik.
Ya, nggak apa-apa.
Di dekat sini ada pegadaian.
Kau mendingan ke sana sekarang aja.
Yaudah, makasih ya, Siti.
Jangan lupa minum obatnya.
Iya, tapi kamu buruan pulang ya.
Soalnya aku juga mau berangkat kerja.

Kalau boleh dia mau numpang di sini untuk beberapa.
Baiknya Raina selama di Australia, dia udah banyak banget bantuin Raina. Tapi aku keberatan. Kalau
Kesalahan kamu, Tante setuju kok.
Kamu bisa pakai kamar pavilion yang di belakang ya. Makasih.
Viv, aku tahu kok masalah yang lagi kamu hadapin.
Ya, soalnya terlihat dari raut wajah kamu.
Kamu kelihatan sakit hati.
Radit udah kasih tahu semuanya ke aku.
Kalau boleh aku bilang,
Cynthia itu bukan istri yang baik buat kamu.
Bella itu sopan, sederhana, dan dia sangat mencintai kamu apa adanya.
Tapi kamu tenang aja, Viv.
Aku akan bantu kamu untuk nemuin Bella.
Tapi ini rahasia.
Jangan sampai ada yang tahu.